Kecelakaan beruntun yang melibatkan tiga kendaraan terjadi di jalur Pantura Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, Sabtu siang.
Satu orang tewas dan enam orang lainnya luka-luka.
Kecelakaan ini juga sempat membuat arus lalu lintas Probolinggo menuju Pasuruan mengalami kemacetan panjang.
Dua minibus dan sebuah sepeda motor terlibat kecelakaan di jalur Pantura, Desa Bayeman, Kecamatan Tongas, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, Sabtu siang.
Peristiwa berawal saat satu minibus yang melaju kencang hendak menyalip kendaraan di depannya.
Secara tiba-tiba muncul sepeda motor yang hendak mengambil jalur kiri.
Tabrakan pun tidak terhindarkan.
Pengendara motor terpental dan minibus oleng hingga menabrak minibus lain dari arah berlawanan.
Akibat kecelakaan ini, pengendara motor bernama Asyari Syah, 44 tahun, warga Desa Curah Dringu, Kecamatan Tongas, tewas di lokasi kejadian.
Sementara 6 orang lainnya mengalami luka-luka dan sudah dilarikan ke rumah sakit.
Jadi kendaraan DK itu berjalan dari arah timur ke barat, mendahului lewat lajur kiri.
Tahu-tahu muncul sepeda motor dari tengah menuju ke lajur kiri, akhirnya menabrak sepeda motor.
Jadi korban yang meninggal dunia satu pengemudi sepeda motor.
Alhamdulillah pengemudi Avanza maupun Datsun tidak ada yang meninggal, hanya luka-luka, luka-luka ringan.
Kasus ini masih dalam penanganan Polres Probolinggo Kota.
Polisi menghimbau agar pengendara yang melintas
Jalur ini lebih berhati-hati karena merupakan jalur yang rawan kecelakaan.